Ini tipe-tipe suara yang kita begitu dengar karakternya, langsung nggak terlalu merhatiin tekniknya.
Yang aku cari, maksudnya aku nunggu-nunggu ada nggak ya orang Bali yang bisa bikin aku.
Di dalam trending box ini sudah ada 10 nama kontestan terbaik pilihan para judges kita.
Top 10 yang layak untuk melanjutkan babak dan perjalanan mereka di karantina.
Siapa saja mereka?
Saksikan besok hanya di YouTube channel Hits Record.